Saudara, kapal pengangkut puluhan penumpang terbalik di perairan Kepulauan Seribu, Jakarta Utara.
Diduga kapal terbalik lantaran dihantam ombak besar.
Kapal Parikudus ini terbalik di sebelah barat Pulau Rambut, Kepulauan Seribu, Jakarta Utara, Senin sore.
Para penumpang bertahan dengan cara berpegangan di belakang kapal dan naik di atas kapal.
Beruntung, tim gabungan yang menuju ke lokasi kejadian dapat mengevakuasi 30 penumpang, seorang nahkoda kapal dan dua anak buah kapal.
Kapal Parikudus yang berangkat dari Pulau Asha tujuan Baiwolk tiba-tiba saja terbalik di sebelah barat Pulau Rambut.
Terbaliknya kapal ini diduga akibat terhantam ombak besar.
Evakuasi ke tepian, akan segera merapat ke daratan. Lagi ngapain, Bang? Saya lagi bawa kapal. Bawa kapal. Kapal-kapal reguler.
Yang ke Ancol. Oh, kapal-kapal penumpang ya, kapal umum.
Abang ngelihat ada dua orang ngambang di tengah laut, Langsung diamanin, Ya. Ya, saya tolongin.